Gak bisa hidup.
Bye.
Mungkin Mbak Linda bisa mengingat kembali.
Atau mencari tahu.
Mungkin di kontak handphonenya Felix.
Yang berhubungan dengan orang ini.
Kalau memang sudah ketemu.
Menghubungi saya ya.
Saya ada kartu nama.

Oma.
Bangun, Oma.
Kok belum ada orang sih?
Pada masih tidur ya?
Aku kan mau dapat kejutan.
Malah belum pada bangun.
Nanti aku kasih tahu mama papa deh.
Ngapain subuh-subuh di sini?
Bobo lagi aja yuk.
Aku udah gak sabar nih.
Nunggu hadiah dari papa.
Udah gak sabar.
Yaudah kalau gitu.
Main dulu sama Incus.
Terus habis itu mandi.
Udah kamu siap-siap dulu sana.
Kan sebentar lagi.
Kita mau kasih hadiah buat Rena.
Andin sebentar lagi ulang tahun.
Ini gara-gara teror.
Kelar kelar.
Gue sampai gak kepikiran.
Ya.
Ampun.
Jadi kamu.
Udah bangun dari subuh.
Lucu banget deh Rena.
Terus saya suruh tidur lagi.
Mau nunggu kejutan dari papa gitu, Bu.
Oma juga jadi penasaran.
Kejutannya apa ya dari papa buat Reina ya?
Aku juga penasaran, Oma.
Harus sabar ya.
Gimana kalau kita tunggu?
Ruang makan aja.
Oke, kita ke sana sekarang ya.
Aku udah nyiapin kamu baju.
kalau saya ada pihak
Mama kamu baperan.
Sama kayak papanya, udah ganti sana.
Saya nggak pernah baperan ya. Masa?
Kamu yang sering baperan. Ya udah aku minta maaf, kamu ganti baju ya.
Nak, cepat keluar ya.
Biar nanti ada yang belain papa.
Mas cepetan mas, ganti bajunya.
Diminta Pak Aldebaran, Pak, buat antar mainan untuk Rena. Oke, saya telepon Pak Bos dulu. Baik, Pak. Halo ya.
Kamu suruh masuk aja.
Terus suruh langsung ke halaman belakang.
Minta Riza buat yang nemenin ya.
Baik, Pak Bos.
Oke, makasih ya.
Semoga Rena suka.
Oke, boleh masuk.
Eh, mas, mas, tunggu dulu, Mas.
Sebagai prosedur buat masuk rumah Pak Bos.
Si masnya harus digeledah dulu.
Silakan masuk, Mas.
Pakai digeledah segala nih, Pak.
Iya, kalau nggak boleh digeledah nggak boleh masuk.
Silakan bawa barang-barangnya.
Masuk ke halaman belakang ditemenin sama Pak Reja.
langsung ke belakang ya
Gue udah harus mulai misi gue untuk membahagiakan Elsa.
Rafael pasti marah kalau tahu gue mau ke Bandung sendirian.
Dia gak bakalan setuju.
Sebentar lagi udah mau nyampe.
Untung gue sengaja berangkat subuh.
Gue takut hari ini Rafael tiba-tiba datang ke apartemen.
Dan ketahuan gue mau ke Bandung.
Dengan berangkat subuh.
Gue juga jadi cepat sampai ke Bandung.
terima kasih udah nonton